Puluhan pedagang ini langsung lari kocar-kacir.
Saat melihat kedatangan petugas Satpol PP Jakarta Pusat.
Yang akan menggelar razia tertib PKL di kawasan Pasar Tanah Abang Senin siang.
Mereka berusaha menyelamatkan barang dagangannya agar tidak disita petugas.
Sebagian pedagang berhasil kabur.
Namun, sebagian lainnya hanya bisa pasrah.
Lapak berikut dagangannya diangkut paksa petugas.
Mereka juga diberi peringatan keras untuk tidak lagi berjualan di bahu serta trotoar jalan.
Karena mengganggu para pejalan kaki hingga menghambat arus lalu lintas.
Setelah Lebaran ini sempat kosong.
Tapi sekarang ini setelah arus mudik,
Dalam pantauan pimpinan kami, boleh banyak yang turun ke jalan.
Buat uang gua.
Jadi kita menghalau mereka agar tidak turun ke jalan.
Karena seperti kita lihat tadi kan, mereka di jalan arus lalu lintas tersendat.
kedapatan parkir di atas trotoar
Enam kendaraan roda 2 yang kedapatan parkir di atas trotoar.
Depan area Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Diangkut paksa petugas Sudin Perhubungan Senin pagi.
Selain menyalahi aturan, parkir liar ini juga dinilai mengganggu akses pejalan kaki.
Lahan parkir di atas fasilitas umum ini.
Ternyata sengaja diakomodir oleh sejumlah juru parkir.
Dengan mematok tarif dari Rp5.000 hingga Rp10.000 perharinya.
petugas pun mengatakan
Memberi imbauan agar juru parkir liar tak lagi menggunakan trotoar jalan sebagai lahan parkir.
Kita hari ini mendapatkan ada 3 truk, sekitar ada 26 kendaraan yang kita angkut.
Nah, untuk posisinya ini memang penggunaan trotoar.
Jadi itu jelas-jelas sudah melanggar dan juga memang untuk jukirnya tidak resmi.
Kendaraan yang terjaring razia.
Ia dibawa di kantor Sudin Perhubungan Jakarta Pusat untuk selanjutnya diberi sanksi tilang.
Tim Liputan CNN Indonesia.